Sejak sepekan terakhir, gas LPG tabung ukuran 3 kg langka di sejumlah pangkalan di Kota Blitar, Jawa Timur.
Salah satunya di pangkalan gas LPG di Jalan Bengawan Solo.
Akibat kelangkaan, warga bahkan terpaksa berkeliling ke satu pangkalan ke pangkalan yang lain.
Dengan jarak belasan kilometer dari tempat tinggal mereka.
Namun menurut pemilik pangkalan gas LPG, tidak ada pengurangan maupun keterlambatan pasokan.
Kelangkaan LPG diperkirakan karena banyaknya permintaan dari konsumen.
Sedangkan pasokan dari agen masih tetap sama.
Terakhir ya. Kalau pengurangan pasokan itu enggak ada. Tetap begitu wae datang ya datang, tapi yang beli lebih banyak.
Kelangkaan stok gas LPG 3 kg juga terjadi di Jombang, Jawa Timur.
Salah satunya di Desa Kademangan, Kecamatan Mojo Agung.
Warga pun terpaksa berkeliling dari toko ke toko untuk mendapatkan gas LPG.
Dari toko pertama nggak ada, toko kedua nggak ada, yang terakhir di Klenteng juga nggak ada.
Apalagi sekarang katanya dimintai.
Fotokopi KTP KK yang mau beli LPG.
Salah satu pemilik pangkalan gas LPG mengakui saat ini stok gas LPG berkurang.
Bahkan belakangan banyak warga luar desa yang mencari gas LPG namun tidak dilayani.
Kelangkaan gas LPG tabung ukuran 3 kg di Jombang sudah terjadi selama sekitar satu bulan.
Warga berharap pasokan gas LPG dapat segera kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kelangkaan gas LPG 3 kg di berbagai daerah dikeluhkan warga miskin dan para pedagang makanan keliling.
Kelangkaan terjadi karena warga yang membeli gas 3 kg jumlahnya jauh lebih besar dari data yang dimiliki Pertamina.
Dan berikut adalah laporan khas Redaksi Pagi untuk Anda.
Sulitnya mendapatkan gas LPG 3 kg dialami warga.

Dan pengecer. Di beberapa pangkalan Dahlia bahkan
Ditolak karena tempat tinggalnya tidak.
Masuk zona pelayanan pangkalan. Saat di
Temukan harganya.
Juga telah melonjak.
Dari harga eceran.
Tinggi Rp16.000 menjadi Rp25.000.
Kesulitan mendapatkan gas LPG 3 kg juga dirasakan warga lainnya.
Pemandangan warga membawa tabung gas.
Melon berkeliling menjadi jamak ditemui.
Langkanya gas melon membuat masyarakat miskin terpaksa membeli di atas harga eceran tertinggi.
Seorang pedagang gorengan di Medan mengaku harus membeli seharga Rp25.000 per tabung.
25.000. Pak, kemarin cari gas sempat di berapa tempat, Pak? Hampir 4.
Tempat, lima tempat, lima kedai lah.
Ada semua kosong.
Ini 25.000 dan satu tabung.
Keluhan masyarakat terkait langkanya gas LPG 3 kg telah diterima PT Pertamina.
Ada ketidakcocokan antara data jumlah rumah tangga yang berhak mendapatkan LPG subsidi dan jumlah penjualannya.
Ada sekitar 60 juta rumah tangga yang berhak mendapatkan LPG subsidi.
Dari total 88 juta rumah tangga.
Artinya sekitar 68% ya.
Nah, hari ini kalau kita lihat data, berapa persen sih penjualan LPG subsidi terhadap total LPG?
Itu angkanya ternyata tinggi, 96%.
Jadi kan kita harus melihat apakah ada yang tidak tepat distribusinya.
Pertamina akan bekerja sama dengan pemerintah daerah dan aparat penegak hukum.
Untuk memastikan penyaluran LPG 3 kg tepat sasaran.
Termasuk melakukan operasi pasar dan menyiapkan tambahan pasokan.

Tim Liputan, CNN Indonesia.